Kebijakan ini diambil salah satunya untuk menekan prevalensi atau jumlah perokok.
Yang didominasi konsumen sigaret kretek mesin atau SKM dan sigaret putih mesin atau SPM.
Sejumlah perokok menyatakan kebijakan tersebut tidak akan menghentikan konsumsi rokok.
Ya kalau berhenti mah enggak gitu, tetap kalau bisa naiknya jangan terlalu mahal gitu.
Yang masih wajar-wajar saja gitu kan, biar masih bisa pada beli gitu kan masyarakat gitu.
Kasihan juga pada untuk yang perokok gitu.
Untuk berhenti ngerokok sih tidak ya, karena sangat sulit.
Paling kita mengurangi lah untuk merokoknya.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan,
Prevalensi perokok Indonesia tergolong tinggi.
Ekonom Universitas Indonesia Abdillah Ahsan menilai,
Kebijakan menaikkan tarif cukai rokok Kementerian Keuangan.
Demi menekan prevalensi perokok patut diapresiasi.
Namun pemerintah perlu memperhatikan peralihan konsumsi jenis rokok.
Sebab masih ada jenis rokok yang tidak mengalami kenaikan tarif cukai.
Yakni sigaret kretek tangan atau SKT.
Pemerintah meningkatkan tertinggi untuk pangsa pasar yang terbanyak. Ya.
Karena orang Indonesia ini perokoknya suka merokok SKM 1.
Oleh karena itu cukup tinggilah yang di situ ya.
Tapi ada resiko, ya, yang kedua ada resiko.
Karena SKT tidak dinaikkan tarif cukainya.
Sehingga harganya juga tidak naik.
ya, otomatis ya ini akan membuat ya sigaret kretek tangan secara relatif lebih murah.
Lebih murah daripada sigaret kretek mesin dan sigaret putih mesin.
Implikasinya adalah kalau dia secara relatif murah,
Akan mendorong perokok untuk substitusi beralih.
Dari rokok kretek mesin ke rokok kretek tangan.
Abdillah juga menyarankan.
Diperlukan aturan kolaborasi yang komprehensif antar kementerian dan lembaga.
Selain itu, harga rokok perlu ditentukan pada kisaran Rp60.000 hingga Rp70.000 per bungkus.
Demi mengurangi jumlah perokok di tanah air.
Inesa Yuniza, Baramaestro, Jakarta.